Dan pemerintah mengumumkan paket kebijakan ekonomi jilid 13.
Kita langsung saja bergabung ke Istana di Jakarta.
Task force untuk mengevaluasi, untuk merencanakan lebih baik.
Dan untuk menyelesaikan kasus-kasus di lapangan mengenai pelaksanaan deregulasi yang sudah ada selama ini.
Sekarang kita merasa sudah siap kembali untuk mulai.
Dan paket ke-13 ini tadi sudah dijelaskan mengenai perumahan untuk masyarakat berpenghasilan rendah.
Saat ini ya, kepemilikan rumah di negara kita ini sebenarnya.
Walaupun ya jangan tanya kualitasnya sama atau tidak ya.
Sisanya itu bukan pemilik.
Dia mengontrak, minjem dan sebagainya.
Dan 31 juta rumah tangga memiliki rumah lebih dari satu.
Tentu saja ya mereka termasuk.
Yang menyewakan rumah tentu ya.
Dan serta 11,8 juta rumah tidak memiliki.
11,8 juta rumah tangga tidak memiliki rumah sama sekali.
Kemudian masih enggannya pengembangan hunian mewah untuk melaksanakan kewajiban.
Menyediakan hunian menengah.
Dan hunian murah.
Ini juga merupakan faktor yang mendorong pemerintah.
Untuk membuat langkah terobosan.
Membangun perumahan untuk masyarakat berpenghasilan rendah ini.
Hal ini karena dikarenakan untuk membangun hunian kompleks hunian seluas 5 hektar.
Ini batasannya adalah.
Maksimum luasnya 5 hektar.
Dia ikut prosedur.
Dan proses yang normal.
Terdapat 33 izin.
Kalau dihitung berapa lama mengurus proses perizinannya saja.
Untuk yang maksimum 5 hektar tadi.
Antara 769 sampai 981 hari.
Tentu saja biayanya juga menjadi besar ya.
Oleh karena itu ditempuh langkah-langkah untuk menyederhanakan dan tentu saja membuat lebih murah biaya.
Kementerian dan lembaga terkait serta pemerintah daerah.
Kita bersama-sama.
Yang ikut serta menyiapkan ini.
Tujuan dan manfaatnya adalah mendorong tercapainya target program pembangunan 1 juta rumah.
Yang kedua, meningkatkan aksesibilitas masyarakat untuk mendapatkan rumah.
Yang ketiga, menyederhanakan perizinan dan mengurangi biaya serta waktu yang diperlukan untuk pengurusan izin pengembangan hunian rumah murah.
Yang keempat, mengatur percepatan perizinan pembangunan rumah tapak bagi masyarakat berpenghasilan rendah atau.
MBR, selanjutnya saya akan menyebut MBR, di atas lahan maksimal 5 hektar.
Sehingga peraturan yang akan disiapkan akan lebih mudah dilaksanakan.
Yang kelima, mendorong iklim berusaha bagi badan hukum di bidang perumahan dan pemukiman sekaligus dalam upaya mewujudkan pemenuhan perumahan bagi MPR.
Pokok-pokok kebijakannya adalah.
Akan dituangkan dalam peraturan pemerintah.
Draft PP-nya sudah siap, kita akan sampaikan segera kepada Presiden.
Pokok-pokoknya meliputi satu, penyederhanaan jumlah dan waktu perizinan dengan menghapus atau mengurangi berbagai perizinan dan rekomendasi yang diperlukan untuk pengembang.
Ya, membangun rumah.
MBR, ya, kalau dikatakan rekomendasi itu sebetulnya izin juga.
Faktanya itu izin, walaupun judulnya bukan izin.
Semula tadi sudah saya jelaskan diidentifikasikan sebanyak 33 perizinan dan tahapan, kemudian kita deregulasi menjadi 11 perizinan saja.
Tahapan jumlah harinya yang tadinya 769 sampai 981 menjadi hanya 44 hari saja.
Perizinan yang dihilangkan menyangkut.
Ada nanti yang dikurangi.
Satu izin lokasi dengan waktu sekitar 60 hari kerja.
Yang kedua, rekomendasi pel banjir.
Namanya begitu, pale.
Tail banjir dengan waktu 30 sampai 60 hari kerja.
Kemudian persetujuan gambar master plan dengan waktu 7 hari kerja memprosesnya.
Surat permohonan pengesahan gambar site plan dengan waktu 5 sampai 7 hari kerja.
Kemudian persetujuan dan pengesahan gambar site plan dengan waktu 5 sampai 7 hari kerja.
Dan izin cut and fill dengan waktu 5 hari kerja.
Kemudian analisis dampak lingkungan lalu lintas.
Kan nggak perlu untuk rumah.
Tapi kalau secara umum aturan ini ada.
Ya, yang waktunya perlu 30 hari kerja.
Untuk ini tidak dikenakan.
Ya, kemudian penggabungan dari izin.
Proposal pengembang dengan dilampiri sertifikat tanah, bukti bayar PBB tahun terakhir.
Dengan surat pernyataan tidak sengketa.
Ya, dilampirkan dengan peta rincikan tanah blok plan desa.
Kalau itu di pedesaan.
Ya, jika tanah belum bersertifikat.
Jadi kalau belum bersertifikat.
Dia baru mau diproses.
Dia sudah bisa memprosesnya.
Kemudian izin pemanfaatan tanah.
Garis miring izin pemanfaatan ruang digabung dengan.
Pengecekan kesesuaian RUTR RDTR.
Ini juga harusnya terpisah ini.
Ini digabung dia menjadi satu.
Dan pertimbangan teknis penatagunaan tanah atau advice planning.
Kemudian pengesahan site plan diproses bersamaan dengan izin lingkungan.
Yang mencakup SPPL.
Ini bukan AMDAL juga.
AMDAL juga dihilangkan sebetulnya.
Tapi diganti dengan yang namanya UPL, UKL.
Yang lebih sederhana dari AMDAL. Ya.
Atau surat pernyataan pengelolaan lingkungan.
Yang hanya berlaku untuk pengembangan perumahan seluas maksimum 5 hektar.
Kemudian pengesahan site plan diproses bersamaan dengan.
Izin lingkungan yang mencakup SPPL.
Rekomendasi damkar pemadaman kebakaran ada.
Rekomendasi itu ada itu.
Dan retribusi penyediaan lahan pemakaman itu pun ada.
Jadi kalau Anda membangun perumahan itu harus ada yang namanya.
Membayar retribusi untuk lahan pemakaman.
Walaupun lahan pemakamannya nggak tahu ada di mana.
Atau menyediakan pemakaman.
Gantinya itu kalau nggak mau membayar.
Kalau nanti pada meninggal orangnya kan nggak ada tempatnya.
Percepatan waktu proses perizinan.
Ini yang ketiga.
Jadi tadi hilang, gabung digabung, kemudian ini percepatan.
Yaitu surat pelepasan hak atas tanah.
Dari pemilik tanah kepada pihak pengembang.
Dari 15 hari menjadi 3 hari.
Pengukuran dan pembuatan peta bidang tanah.
Dari 90 hari menjadi 14 hari.
Dan pemecahan IMB-nya.
Dari 30 hari menjadi 3 hari kerja.
Evaluasi dan penerbitan SK tentang penetapan hak.
Dari 213 hari kerja.
Turun menjadi 3 hari kerja saja.
Ini BPN sudah setuju ini.
Penerbitan sertifikat induk HGB.
Atas nama pengembang.
Dari 90 hari menjadi 3 hari kerja.
Penerbitan PBB induk.
Dalam rangka sertifikat hak guna bangunan induk.
Dari 5 hari menjadi satu hari kerja.
Pemecahan sertifikat atas nama pengembang.
Ya, dan kita sudah mendengar bersama.
Bagian awal pengumuman dari paket kebijakan jilid ke-13.
Yang diumumkan langsung oleh tadi Menko Perekonomian Darmin Nasution.
Beberapa hal yang saya catat adalah bahwa pemerintah akan merealisasikan janjinya.
Untuk memberikan perumahan bagi masyarakat berpenghasilan rendah ataupun MBR.
Beberapa hal tadi termasuk juga deregulasi untuk para pengembang.
Yang akan membangun perumahan untuk masyarakat berpenghasilan rendah ini.
Akan didorong oleh pemerintah.
Kita lihat bahwa maksimal nanti wilayah untuk pembangunan kompleks perumahan masyarakat berpenghasilan rendah ini.
Adalah seluas 5 hektare.
Dari 600 hingga 800 hari biasanya.
Menjadi hanya 44 hari.
Jadi ini adalah karpet merah.
Untuk para developer yang mau membangun.
Perumahan bagi masyarakat.
Dan tampaknya juga kita lihat.
Ini tujuan pemerintah.
Menurut dari Darmin Nasution.
Adalah untuk mendorong pembangunan 1 juta rumah.
Memberikan akses yang baik bagi masyarakat untuk memiliki rumah.
Karena hingga saat ini data pemerintah menunjukkan.
Memang sangat menyedihkan.
Ada 31 juta rumah tangga ternyata.
Yang memiliki rumah.
Lebih dari
Jadi ini bagian dari.
Pemerataan ekonomi nasional di dalam negeri.
Satunya adalah dengan kepemilikan rumah.